Skema aturan pemberian insentif kendaraan mobil listrik murni akan diumumkan pada 20 Maret 2023 mendatang.
Menurut Menteri Perindustrian Agus Gumiwang, meski belum diputuskan seperti apa skema insentif yang akan diberikan,
Aturan ini akan diberlakukan hingga Desember 2020.
Nantinya akan ada 35.900 unit mobil listrik yang akan dikenakan insentif.
Masih dihitung, masih dihitung. Jadi karena itu masih nanti akan menggunakan skema yang berbeda.
Nggak ada yang bentuknya uang. Jadi nanti yang kita berikan ininya kepada produsennya.
Jadi alurnya produsen harus mendaftarkan jenis produknya yang akan masuk ke program.
Kita memberikan kriteria bahwa untuk motor dan mobil adalah.
Saat ini baru ada dua produk dari dua agen pemegang merek yang telah memenuhi syarat.
Masuk program subsidi kendaraan listrik murni.
Kedua produk ini adalah Hyundai Ioniq 5 dan juga Wuling Air EV.
Jadi ini juga merupakan suatu terobosan yang sangat baik bagi pemerintah kepada masyarakat kita.
Untuk mempercepat elektrifikasi tersebut ya.
Kita sangat mendukung atas semua inovasi yang diberikan oleh pemerintah.
Dan juga kami menunggu itu kira-kira mekanisme untuk pelaksananya seperti apa.
Mudah-mudahan kami percaya sih itu pasti akan mendongkrak penjualan REV juga.
Tapi berapa persen, terus berapa banyak mendokraknya.
Yang jelas ya kita lihat nanti sebenarnya respons masyarakat di sana ya.
Pemerintah mengaku hanya akan fokus kepada kebijakan soal kendaraan listrik murni.
Agen pemegang mereka yang mempunyai produk hybrid.
Mengaku masih menunggu petunjuk teknis dari pemerintah.
Subsidi ini kan tidak hanya satu subsidi ini ya.
Jadi banyak subsidi yang sudah terjadi dan akan terjadi.
Dan saya rasa tidak hanya menunggu satu peraturan ini saja.
Dan saya yakin pemerintah sampai hari ini tetap mendukung elektrifikasi.
Tidak hanya yang listrik murni, tapi yang lain juga termasuk hybrid.
Tunggu ya, baru saya bisa komentar lebih dalam.
Saya tahu pemerintah pasti mempertimbangkan banyak hal ya.
Kami tunggu baru bisa.
Komentar lebih lanjut.
Selain soal insentif bagi mobil listrik,
Saat ini pemerintah telah memberikan keringanan pembelian kendaraan sepeda motor listrik.
Sebesar 7 juta rupiah per unit dengan jumlah syarat.
Baik bagi produk kendaraan yang dijual maupun masyarakat yang berhak melakukan pembeliannya.
Dari kuota sebesar 200 ribu unit hingga Desember 2023 nanti,
Saat ini baru ada tiga merek motor listrik.
Yakni Gesit, Volta, dan Selis yang telah memenuhi syarat.
Ketiganya dibuat di dalam negeri dan tingkat kandungan dalam negeri.
Sementara kriteria pembeli yang berhak untuk mendapatkan manfaat dari kebijakan ini.
Antara lain adalah pelaku usaha mikro kecil dan menengah.
Yang telah terverifikasi sebagai penerima kredit usaha rakyat.
Penerima bantuan Presiden Produktif Usaha Mikro.
Dan juga pelanggan listrik subsidi.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.